Kementerian Kesehatan menyatakan ada 400 ribu stok vaksin AstraZeneca di DKI Jakarta akan kedaluwarsa pada akhir Juni 2020.
Stok ini merupakan periode kedatangan vaksin AstraZeneca di Indonesia 2 bulan lalu.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes, Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
Pihaknya sejauh ini terus berupaya jangan sampai ada vaksin yang rusak.
Dengan seoptimal mungkin menggunakan vaksin AstraZeneca dalam waktu dekat.
Dengan izin edar 6 bulan terhitung dari saat proses produksi.
Menurut Siti Nadia, karena vaksin AstraZeneca diterima dalam bentuk vaksin jadi,
Sehingga masa kedaluarsanya akan lebih cepat dibanding vaksin Sinovac.
Untuk itu Kemenkes mendorong Pemprov DKI Jakarta agar melakukan percepatan vaksinasi.
Dengan memperluas sasaran vaksinasi bukan hanya kepada lansia saja.
Tetapi kepada usia 18 hingga 50 tahun.
Yang bisa kita lakukan adalah mempercepat ya vaksinasi ini.
Sehingga tadi secara aktif DKI juga harus tidak hanya menunggu sasaran datang ya.
Tapi artinya dengan bekerja sama dengan sentra-sentra.
Kemudian juga bukan hanya yang KTP DKI saja.
Asal membawa surat keterangan domisili.
Ini segera bisa mendapatkan vaksinasi.
Salah satu sentra vaksinasi COVID-19 menggunakan vaksin AstraZeneca di Jakarta.
Adalah seperti yang dilakukan oleh Himpunan Peritel.
Dan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia Hipindo.
Yang menargetkan 3.000 orang mendapatkan suntikan vaksin AstraZeneca.
Memasuki hari ketiga pelaksanaan vaksinasi,
Panitia mengaku belum ada hambatan berarti.
Kendalanya itu mungkin sedikit pendataan doang.
Jadi dipercepat terus. Jadi.
Supaya biar yang para peserta vaksin ini biar masuk untuk divaksin dari hari ini.
Dari catatan Hippindo,
Di hari pertama,
Orang telah mendapatkan suntikan dosis pertama vaksin AstraZeneca.
Untuk hari kedua,

Sentra vaksinasi di bawah Hippindo ini direncanakan
Dapat memberikan suntikan 150 ribu vaksin hingga Agustus depan.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan RI Siti Nadia Tarmizi mengatakan bahwa total untuk seluruh Indonesia
Jumlah warga yang telah menerima vaksin AstraZeneca itu sebanyak 3,5 juta orang.
Sementara untuk DKI Jakarta itu sebanyak 675 ribu orang.
Telah menerima vaksin AstraZeneca.
Siti Nadia Tarmizi optimis bahwa stok vaksin 400 ribu yang berada di DKI Jakarta ini
Akan habis terpakai hingga akhir Juni 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.